Pihak kepolisian mengaku telah mendapatkan surat pemberitahuan terkait reuni 212 yang akan digelar pada 2 Desember di Silang Monas, Jakarta Pusat.
Karopenmas Polri Brigjen Pol Argo Yuwono mengatakan pihak kepolisian sedang berkomunikasi dengan jajarannya hingga tingkat Polres.
Dan kemudian berkaitan dengan rencana ada reuni ya, reuni PA 212, ya memang Mabes Polri sudah menerima surat pemberitahuan.
Dan kemudian tentunya karena lokasi ada di Jakarta, dan dari Mabes Polri tentunya meminta rekomendasi ya.
Mulai dari tingkat Polres Jakarta Pusat ya, kemudian dari Polres Jakarta Pusat kemudian meningkat ke Polda Metro Jaya.
Jadi Polda Metro Jaya nanti akan mengirimkan rekomendasinya ke PIK ya, ke Mabes Polri, ke Baintelkam.
jadi nanti pa satu ratus dua belas nanti ya
Nanti yang akan mengeluarkan pemberitahuannya itu.